Kamu akan hilang dari Pajajaran.
Kau tidak layak.
Kamu yang diam, munafik.
Sebenarnya apa maumu?
Oh, kau ingin tahu apa yang ku mau?
Apa yang dia lakukan?
Sampai lama seperti ini.
Dan apa yang dia minta.
Ada orang yang sedang memataiku.
Aku sangat mengenalmu, Kisanak.

Ternyata kau masih mengenaliku.
Ternyata kamu masih hidup, Mahesa.
Berani kau meremehkan.
Siapa yang berani padaku?
kau akan menangkan aku
Jawab.
Ternyata kamu masih sombong seperti dulu, Mahesa.
Tapi kebetulan sekali kita bertemu di sini.
Mahesa, sekarang aku sedang memerlukan bantuanmu.
Aku bukan pembantu.
Kamu menolongku tidak cuma-cuma.
Yang jelas, kamu pasti akan mendapatkan imbalan dariku.
Aku tahu musuh terbesarmu adalah Raden Kian Santang.
Aku, Prabu Amukmarugul, akan membantumu dengan senang hati, Mahesa.
Tapi ingat, asal kamu harus membantuku.
Kau butuh bantuan apa?
Kamu harus menghabisi.
Itu masalah gampang.
Aku akan membantumu.
Terima kasih, Mahesa.
Pasti kamu mau bicara, kan?
Kenapa kau menculikku?
Jangan banyak tanya.
Kalau kau bukan adik kandung Amuk Marugul, kau sudah aku habisi.
Kau kenal Amuk Marugul?
kau kenal amu kemarugul
Kenapa tidak kau lepaskan aku?
Kalau sampai kau mencelakaiku.
Suamiku Prabu Siliwangi akan menghukummu.
Kau memang wanita keji.
Kamu perempuan yang lebih keji.
Kamu perempuan yang gila harta dan kekuasaan.
Kamu akan hilang dari Pajajaran.
Kau tidak layak.
Kamu yang diam, munafik.
Sebenarnya apa maumu?
Kau ingin tahu apa yang kau mau?
Aku bisa bebas masuk ke istana.
Aku sengaja melumpuhkan kalian.
Supaya kalian tidak pulang.
Tiba-tiba dan menghancurkan rencanaku.
Membunuh Raden Walang Sungsang.
Walang Sungsang sudah tewas.
Ternyata kamu ratu yang tidak tahu apa-apa.
Banyak hal yang terjadi.
Dan kamu tidak tahu apa pun.
Dasar perempuan sombong.
jangan jangan jangan
Tolong.
Raden bangun.
Bang, Raden nggak ada.
Aku bermimpi ibundaku sedang bahaya, Paman.
Itu mah cuma mimpi atuh, Raden.
Ibunda dalam bahaya, Paman.
Aku takut terjadi sesuatu dengan dia, Paman.
Ingin meninggalkan istana.
Betul, Ayahanda Prabu.
Izinkan aku untuk pergi.
Menyusul Ibunda Ratu ke Japura.
Ayahanda, karena firasatku mengatakan.
Terjadi suatu bahaya.
Kepada Ibunda Ratu.
Benarkah terjadi sesuatu?
Kepada Dinda Subanglarang.
Mereka ibu dan anak.
Memiliki hubungan batin.
Ayahanda mengizinkan.
Untuk menyusul ibundamu ke Japura.
Terima kasih, Ayahanda Prabu.
Guru, aku kangen sekali sama guru.
Udah kembali lagi.
Kok kamu teh udah sembuh lagi sih?
Iyalah, aku tuh bangsa siluman.
Jadi punya penemuan ajaib.
Tenang saja, Paman.
Walaupun dia dari bangsa siluman.
Jadi paman tidak perlu takut sama dia.
Kan aku ke sini mau mencari guru. Aku mau.
Mengikuti ke mana pun guru pergi. Oh.
Paman prajurit, sekarang kalian lakukan tugas kalian.